Informasi berikutnya, pemerintah telah menyusun penetapan anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN 2020.
Informasi ini disampaikan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani dalam konferensi pers di Istana Kepresidenan.
Dan berikut keterangan dari Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Melindungi masyarakat, melindungi perekonomian, dan sekarang saatnya juga APBN mulai disehatkan kembali.
Risiko dari perekonomian serta APBN bergeser dari tadinya pandemi menjadi risiko global.
Terutama dengan kenaikan barang-barang yang berhubungan dengan pangan dan energi yang menyebabkan inflasi global melonjak tinggi.
Yang kemudian menimbulkan respons kebijakan dalam bentuk pengetatan moneter dan kenaikan suku bunga.
Ini tentu menimbulkan tiga potensi.
Krisis yang harus diwaspadai pada tahun 2023, yaitu krisis pangan, krisis energi, dan potensi krisis keuangan di berbagai negara yang tidak memiliki fondasi yang kuat.
Oleh karena itu, Indonesia juga harus meningkatkan kewaspadaan terhadap kemungkinan berbagai risiko tersebut.
Ekonomi global di sisi lain dengan inflasi tinggi dan pengetatan moneter diperkirakan juga akan mengalami stagflasi.
Tensi geopolitik meningkatkan juga risiko dari non ekonomi.
APBN 2023 dirancang sebagai instrumen untuk tetap menjaga optimisme dan terus meningkatkan kewaspadaan terhadap perubahan dari risiko global.